Kita ke Jawa Timur. Meskipun Saddil Ramdani dan Todd Rivaldo melakukan latihan terpisah dikarenakan cedera saat melawan Filipina kemarin.
Timnas U19 Indonesia siap hadapi tim tangguh Vietnam.
Jelang laga penentuan untuk dapat masuk ke babak berikutnya melawan tim tangguh Vietnam yang akan digelar di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur malam ini.
Tim nasional U19 kembali melakukan latihan ringan di Stadion Jenggolo Sidoarjo.
Dalam latihan Jumat sore kemarin, tampak Saddil Ramdani dan Todd Rivaldo yang menjadi penentu kemenangan Indonesia saat melawan Filipina melakukan latihan tersendiri karena cedera yang dialami pada pertandingan tersebut.
Posisi Indonesia sendiri belum aman mengingat Vietnam dan Thailand terus membuntuti di posisi kedua dan ketiga klasemen grup A.
Jika laga besok timnas mampu mengalahkan Vietnam, maka bisa dipastikan Indonesia melangkah ke babak semifinal meski pada pertandingan penyisihan terakhir melawan Thailand akan kalah.